Sebuah usaha rintisan dalam bidang pengolahan sampah bernama Kang Asoy.
Berkolaborasi dengan gerakan Nuclear Movement yang digagas mahasiswa pendidikan kimia.
Universitas Pendidikan Indonesia untuk mengurangi dampak COVID-19 pada pelajar di wilayah Bandung.
Mereka mengumpulkan ponsel bekas untuk kemudian dibagikan pada pelajar yang membutuhkan.
Pasalnya selama masa pandemi ini, para pelajar harus melakukan pembelajaran jarak jauh.
Atau PJJ setiap harinya.
Sejak Juli ada 54 siswa yang mengajukan bantuan ponsel bekas.
Namun setelah melalui seleksi, hanya 15 pelajar yang bisa mereka bantu.
Setelah diberikan, pelajar harus memberikan laporan kegiatan setiap bulan.
Dan tidak hanya ponsel bekas, bantuan lainnya pun diberikan selama 6 bulan.
Kita ingin include semuanya, jadi biar seenggaknya kita bisa membantu untuk menyelesaikan si permasalahan struktural ini. Kayak misalnya kita ngasihin uang kuota iya, tapi kita juga ngasihin uang subsidi untuk beli sembako juga iya, terus juga kita ngasihin kalau yang misalnya butuh HP juga kita kasih HP.
Terus juga kita kasih juga yang namanya pengembangan diri jarak jauh.
Gerakan sumbang ponsel ini hanya disebarkan melalui media sosial.
Dalam waktu satu bulan, bantuan pun berdatangan.
Hingga saat ini sudah ada sebanyak 30 ponsel yang terkumpul.
Pelajar yang mendapatkan ponsel bekas kini dapat terbantu dalam kegiatan pelajaran jarak jauh setiap harinya.
Dan mengikuti sekolah dengan lancar.
Ya kalau misalnya akunya mau Google Meet kan ya.
Terus kakaknya lagi Zoom kayak harus ada yang ngalah gitu salah satu.
Terus teh kadang-kadang teh tiba-tiba teh oh, kuotanya habis, jadi harus ya gitu.
Sementara itu warga di RW 09 Kelurahan Lingkar Selatan, Kota Bandung
Juga membuat fasilitas internet gratis bagi pelajar yang kesulitan melakukan pembelajaran jarak jauh.
Sehingga tidak perlu khawatir kesulitan kuota internet.
Setiap harinya, fasilitas yang diberi nama Warnet COVID-19 ini ramai dikunjungi oleh pelajar.
Meskipun terbuka untuk umum,
Setiap pelajar yang akan menggunakan fasilitas internet gratis ini harus tetap mematuhi protokol kesehatan.
Seperti mencuci tangan terlebih dahulu, melakukan pemeriksaan suhu tubuh,
Dan wajib memakai APD seperti masker ataupun face shield.
Dalam sehari, jumlah pelajar yang datang bisa mencapai 15 hingga 20 orang.
Ibu-ibu pun seperti itu, banyak bercerita, anggaran terbagi dua.
Apalagi yang jadi masalah berat mereka tidak punya kuota dan HP.
Karena anak mereka tuh ada yang dua, ada yang tiga.
Sedangkan HP yang mereka miliki kan cuma satu itu.
Berawal dari situ ya udah lebih baik.
Saya arahkan buat kegiatan belajar mengajar anak-anak.
Kita bukan menjadi tempat belajar.
Maksud saya kan itu cuma membantu supaya meringankan beban orang tua lainnya.
Bahwa mereka tidak usah membeli kuota, kami sediakan.
Selain fasilitas internet gratis, tempat ini juga menyediakan komputer dan printer.
Yang bisa digunakan untuk mendukung kegiatan belajar.
Kehadiran fasilitas internet gratis ini pun dianggap
Alhamdulillah saya sebagai orang tua terbantu ya.
Dengan adanya kuota gratis.
Di zaman pandemik ini kan banyaklah.
Suami saya sendiri juga kan dirumahkan.
Dengan adanya bantuan ini ya alhamdulillah lah terbantukan, mengurangi beban.
Selain dari hasil swadaya warga, saat ini pembiayaan fasilitas internet gratis.
Juga dibantu oleh pihak kelurahan dan sumbangan dari masyarakat.
Warga pun berharap kegiatan ini bisa menjadi contoh.
Bagi masyarakat lain.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Bandung.